Maraknya konflik transportasi online yang membuat resah sopir angkutan umum.
Dinas Perhubungan Jawa Timur berencana akan memberlakukan stiker kepada para pengguna taksi online.
Stiker akan ditempelkan pada kaca depan mobil sebagai bentuk izin operasional.
Agar tercipta keadilan bagi angkutan online maupun konvensional.
Antisipasi konflik antara taksi online dan konvensional di Jawa Timur.
Dinas Perhubungan Jawa Timur melakukan langkah penertiban dengan mengeluarkan peraturan baru.
Bagi pemilik usaha taksi online.
Dinas Perhubungan dan DLLAJ Jawa Timur mewajibkan setiap taksi online menempelkan stiker angkutan sewa.
Yang disediakan Dinas Perhubungan Jawa Timur.
Hal ini untuk membedakan antara kendaraan pribadi dengan kendaraan angkutan umum.
Layaknya pemakaian plat nomor berwarna kuning.
Stiker angkutan sewa ini sebagai bentuk izin operasional.
Jika para driver taksi online tidak mengenakan stiker ini pada kaca depan mobilnya,
Maka akan dikenakan sanksi tilang.
Selain itu, para pengemudi taksi online juga wajib memiliki.
SIM angkutan umum.
Peraturan dari Dinas Perhubungan dan LLAJ Jawa Timur ini sendiri.
Sekarang masih dalam tahap sosialisasi.
Diharapkan dengan adanya angkutan ini dapat memperjelas.
Antara angkutan pribadi dengan angkutan sewa, yaitu taksi online.
Bayu Pratama, Surabaya.